Persib kembali menggelar latihan intensif di Stadion Gelora Bandung Lautan Api Rabu pagi.
Sebagai persiapan jelang laga versus Sriwijaya FC di pekan 19 Liga 1 Indonesia.
Menjelang penutupan jendela transfer 5 Agustus, Persib pun masih melakukan perburuan.
Dua pemain berposisi sebagai midfielder guna merealisasikan misi baru sebagai juara Liga 1 Indonesia.
Pasca meraih kemenangan laga tandang dramatis kontra Persebaya dan PS Tira,
Persib kembali menggelar latihan di Stadion Gelora Bandung Lautan Api di kawasan Gedebage, Bandung, Rabu pagi.
Selain menggelar latihan fisik ringan, dalam latihan tersebut pelatih Persib Mario Gomez
Juga meminta anak asuhnya untuk melakukan simulasi game.
Meski telah memastikan diri sebagai juara paruh musim, tidak membuat skuad Persib puas.
Pangeran Biru terus melakukan.
Perburuan pemain lokal guna mempertajam kualitas skuad yang bermarkas di Stadion Gelora Bandung Lautan Api tersebut.
Jelang penutupan jendela transfer 5 Agustus mendatang, sebanyak dua pemain lokal berkualitas berposisi sebagai gelandang.
Akan segera direkrut guna merealisasikan misi baru sebagai juara Liga 1 Indonesia. We try to bring two, three player, two player more, maybe three. But some player that we give the name, they cannot come. Some player because they are working in another team. Then it's sometimes so difficult. But we try maybe with another players. Vizcarra, he cannot come because he continue playing Sriwijaya. Pada akhir putaran
Pertama, grafik permainan Persib terus meningkat. Di lima laga terakhir, Persib tidak terkalahkan dengan menuai dua hasil imbang dan tiga kemenangan.
Pertama sebagai pemuncak Liga 1 Indonesia. Freddy Bangun, Bandung.